Karena tidak diberi uang untuk membeli narkoba,
Seorang pemuda di Palembang, Sumatera Selatan.
Diduga menganiaya ibu kandungnya dengan senjata tajam.
Akibat perbuatannya, ia dibawa petugas ke kantor polisi.
Yansyah, pemuda berusia 26 tahun, ditangkap petugas.
Lantaran diduga menganiaya ibu kandungnya, Masnah.
Karena tak diberi uang Rp200.000 untuk membeli narkoba.
Ibunya dianiaya dengan menggunakan pisau dapur.
Setelah menerima laporan warga,
Polisi menangkap Yansyah di kediaman ibunya.
Di kawasan Sei Pangeran, Kecamatan Ilir Timur 1, Palembang, Selasa pagi. Namun.
Karena pelaku kesal, pelaku mengambil sepatu.
Dan melemparkan kepada korban.
Dan setelah tidak puas dengan melemparkan.
Pelaku menghampiri korban dan memukul pada bagian muka sebelah kanan.
Dan setelah itu pelaku lari ke dapur.
Dan mengambil sebuah pisau ya untuk mengejar korban.
Selain itu, polisi menyita barang bukti pisau dapur.
Dan sepatu yang dilempar ke wajah ibunya.
Hanif Khairandi, Palembang, Sumatera Selatan.